Makassar digegerkan tewasnya seorang pemuda dengan luka tembak.
Diduga pelaku penembakan adalah anggota TNI.
Komandan Lantamal 6 Makassar Brigjen TNI Marinir Ahdi Rahmat menjelaskan.
Pihaknya memastikan pelaku penembakan adalah benar oknum anggota TNI AL.
Dari penjelasan pelaku, anggota TNI itu melakukan penembakan dengan senapan angin.
Untuk melerai dua kelompok yang terlibat tawuran.
Pelaku melakukan penembakan sebanyak dua kali.
Akibat tembakan tersebut, satu orang meninggal dan satu orang yang terluka saat ini.
Telah dirawat di Rumah Sakit Wahidin Sudirohusodo Makassar.
Dilempari batu oleh pihak yang bertikai dari arah tol. Selanjutnya pelaku masuk ke dalam kamar untuk mengambil senapan angin berjenis PCP. Di mana setelah itu Koptu SB menembak ke arah warga yang sedang bertikai.
Sebanyak 3 butir dari balkon lantai 2 rumah yang bersangkutan.